Wilujeng Nger Prabu.
Pada hari ini kita wajib bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tuhan Yang Maha Kuasa.
Sebab kerajaan Pajajaran telah diselamatkan.
Dari orang-orang yang zalim.
Dan hari ini pula kita mengadakan upacara pengangkatan kembali.
Ayahanda Prabu Siliwangi.
Sebagai Raja Pajajaran.
Kita mengadakan upacara pengangkatan kembali.
Ayahanda Prabu Siliwangi.
Sebagai Raja Pajajaran.
Aku.
yuk kita ket jerusalem
Lari ke mana dia?
Dia pasti di sekitar sini. Ya, dia pasti masih di sekitar sini.
Ya, kalau dia ketangkap lagi, kita gantung aja dia.
Ayo. Woi, dia di sini.
Ayo lari, ayo. Ayo. Sampurasun. Hem.
Merebak, kumpul, merbayak.
Prabu bakal nyepeng amanah di Pajajaran deui.
Sebelum Ger Prabu duduk di singgah.
Sana kula bakal.
Jai Kameri, Nger Prabu.
Harus memegang amanat.
Mensejahterakan rakyat, Ger Prabu.
Silih asih.
Jangan narajang peraturan yang dibikin sama diri sendiri sekalipun.
Betul-betul pemimpin harus taat pada peraturan yang dibikin.
Karena itu akan dicontoh sama masyarakat.
Sama rakyat semua.
Prabu. Ambu ambu.
Prabu pasti bisa.
Prabu, ingat Ger Prabu.
Hirup biasa-biasa, Ger Prabu.
Yang bakal menentukan.
Batin nikmat, hirup indah.
Linggih di singgah.
Prabu Wilujeng ngemban tugas.
Baik, Resi.
yang lebih baik
Aku akan berusaha.
Dan nasihat darimu.
Dan aku akan berusaha sekuat tenaga.
Untuk memegang amanah.
Sebagai Raja Pajajaran.
Nger Prabu.
Gara sikap.
Terimalah sembah kami dan selamat atas terpilihnya Ayahanda sebagai Raja Pajajaran.
Semoga Pajajaran kembali berjaya setelah Ayahanda menjadi pemimpin kembali.
Terima kasih, putraku, putriku, bangunlah.
Seluruh rakyat Pajajaran, aku ucapkan terima kasih pada kalian.
Karena sudah mendukung dan masih percaya padaku.
Dan aku juga meminta pada kalian semua untuk mendoakan aku.
Agar aku mampu membawa Pajajaran pada kemakmuran dan kesejahteraan.
Hidup Prabu Siliwangi! Hidup Prabu Siliwangi! Hidup Prabu Siliwangi! Hidup Prabu Siliwangi! Hidup Prabu
Mari kita bersama-sama membangun Pajajaran ini.
Dan aku akan berusaha sekuat tenaga untuk mengembalikan kejayaan Istana Pajajaran.
Hidup Prabu Siliwangi!
hidup rambut semangat
hidup rambut semangat
Hidup.
Hidup Prabu Siliwangi!
Semoga Ayahanda bisa mengembalikan kejayaan Pajajaran.
Dan membuat rakyat kembali adil, makmur, dan sejahtera.
Jangan khawatir, Bunda.
Aku berjanji akan menyatukan kembali Sukma dan Raga Bunda.
Agar Bunda bisa kembali bersama kami di sini dengan seutuhnya.
Kau.
Akan menghabisimu sekarang.

Aku